Mobil bukan lagi menjadi barang mewah di Desa Sumur Geneng, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.
Hampir setiap rumah warga kini terparkir mobil keluaran terbaru yang dibeli dari uang pembayaran pembebasan lahan kilang minyak Pertamina.
Namun tak jarang mobil seharga ratusan juta ini belum memiliki garasi.
Karena rumah-rumah warga didesain tanpa garasi khusus lantaran belum pernah memiliki mobil.
Bahkan saat membeli mobil, warga ternyata belum bisa mengemudikannya.
Sebelumnya kan belum punya mobil, jadi ya belum bisa. Terus belajar berapa hari, Pak? Belajar itu malam, malam itu sama teman saya diajari, paginya sampai malam. Nah, lalu paginya sudah bisa sendiri saya.
Pembebasan lahan kilang minyak Pertamina berdampak positif terhadap penjualan mobil baru.
Dealer Toyota Auto 2000 Tuban mengalami lonjakan penjualan.
Dari target awal 480 unit per tahun, mereka mampu menjual hingga 500 unit selama 2020.
Namun banyaknya miliarder baru yang belum mahir mengemudi menyebabkan beberapa mobil yang baru dikirim terpaksa dibawa kembali ke bengkel dealer karena mengalami kecelakaan ringan.
Proyek nasional pembangunan kilang grassroots refinery membutuhkan lahan seluas 1.050 hektar.
Lahan darat tersebar di tiga desa, yaitu Desa Sumur Geneng, Desa Kaliuntu, dan Desa Wadung.
Di Desa Sumurgeneng sendiri ada 225 warga yang menerima uang pembebasan lahan.
Rata-rata harga per meter lahan mencapai 600 hingga 800 ribu rupiah.
Ada warga yang menerima uang hingga 26 miliar rupiah.
Rejeki dadakan seperti yang dialami ratusan warga desa Sumurgeneng bisa terjadi pada semua orang.
Tony Seno Aji, dosen ilmu ekonomi Universitas Negeri Surabaya, yang juga konsultan keuangan menyebut.
Ada 7 langkah penting yang bisa dilakukan untuk mengelola keuangan saat dapat rejeki dadakan.
Pertama, memeriksa kondisi keuangan Anda dengan mencatat aset tetap maupun tidak tetap.
Menghitung jumlah dana liquid dan memperhitungkan pendapatan rutin.
Kedua, alokasikan sebagian besar uang pada investasi, seperti membeli lahan baru.
Membuka usaha atau saham dan reksadana.
Ketiga, manfaatkanlah asuransi sebagai perlindungan dan perencanaan pensiun.
Langkah berikutnya adalah memanfaatkan perbankan untuk menyimpan dana.
Lalu prioritaskan pelunasan utang yang masih tertanggung dan tentunya sisihkan uang sebagai dana darurat.
Dan yang terakhir, waspadalah jangan sampai tergiur pada investasi bodong.